Yang harus bertanggung jawab atas
Kejadian ini? Saya akan berbincang dengan Ketua Umum Asosiasi Penyelenggara Jaringan Telekomunikasi Apjatel, Jerry Mangasa Suwandi. Halo,

Yang semraut ini? Ya, selamat sore Mas. Perlu kami sampaikan kepada teman-teman pemirsa CNN Indonesia bahwasanya kami menaruh prihatin atas kejadian yang diakibatkan pemberitaan yang lagi viral sekarang. Yang kedua adalah
Tim Abdadel telah melakukan duduk bersama dengan Pemprov DKI Jakarta.
4 Agustus, di mana hasil dari tersebut terdapat beberapa poin.
Pertama, adanya penipuan kita.
Bersama-sama Pemprov dengan lima subdit dalam perapian atau grouping kabel di seluruh DKI Jakarta dalam hal kabel lintas atau crossing.
Yang kedua, kita berupaya menemukan hal-hal yang mungkin dilakukan cepat terhadap.
Penurunan double crossing atau perlintasan di jalan supaya tidak jadi hal yang sama.
Sedemikian rupa.
Perlu kami sampaikan juga.
Hal ini juga menjadi perhatian yang tidak kalah hebatnya.
Dibutuhkan semua stakeholder terkait.
Termasuk pengawasan bersama terhadap penggunaan jalan.
Pak Jerry, soal merapikan kabel ini.
Sebenarnya apakah ada target yang akan dilakukan?
Dan juga kapan kabel kabel ini bisa kembali rapi begitu.
Mengingat bahwa tidak hanya di Jakarta tetapi juga ada wilayah wilayah lainnya, Pak.
Ya, maksimal secara instruksi.
Saya telah memberitahukan kepada semua stakeholder yang ada di internal.
Ke seluruh koordinator wilayah.
Dalam hal perapian jaringan kabel fiber optik.
Perapian atau penataan jaringan fasilitas kabel fiber optik itu dibagi tiga.
Dan itu sudah berlangsung.
Terlebih poin pertama adalah roofing bubble.
Itu sudah menjadi komitmen bersama kolaborasi.
Asosiasi dengan Pemprov atau Pemda terkait bersama OPD.
Kedua, khusus di DKI Jakarta.
Apjatel telah menurunkan kabel udara ke kabel tanah kurang lebih sepanjang 200 km kurang lebih.
Sehingga ini menjadikan bukti nyata kolaborasi tersebut.
Mungkin belum jawabannya.
Apakah berbuah hasil?
Ya, tapi belum.
Jadi kami secara internal.
Jadi meningkatkan kolaborasi bersama dan sinergi kepada OPD terkait.
Dalam hal ini Dinas Bina Marga DKI Jakarta termasuk Dinas Pendidikan.
Yang terakhir adalah.
Bentuk nyata kolaborasi adalah SJOC.
Walaupun mungkin perlu ada pendalaman hal.
Tanpa terkecuali dari sisi regulasi.
Pembebanan biaya yang masih berproses.
Dan kami juga membawa ini kepada.
Di beberapa daerah.
Beberapa SJOB telah terjadi juga di beberapa kota ya.
Selain DKI Jakarta ada di Bandung, ada di Semarang, ada di Bali.
Dalam hal ini Kabupaten Badung.
Dan ini butuh effort bersama semua stakeholder, baik pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Untuk menuangkan apa yang diharapkan dari semua pimpinan-pimpinan nasional.
Yang mempunyai concern yang sama.
Kita ingin juga.
Mohon dukungan dari.
Semua masyarakat agar dapat.
Terhadap pelaksanaan tersebut.
Oke, Pak Jerry, ini berbicara soal kabel udara ini kan sudah berlangsung cukup lama.
Nah, sebenarnya apa yang menjadi
Pemindahan kabel ini untuk.
Berada di dalam tanah itu cukup lama juga. Apakah ada
Syarat-syarat ataupun kendala yang mungkin saja.
Pihak vendor ataupun bagi pihak pemerintah.
Urung dilakukan bahkan.
Bisa dibilang cukup lambat begitu.
Ya, kami juga tidak mau.
Juga menyampaikan.
Atau mungkin lalai dan semacamnya.
Memang butuh dukungan.
Lebih tepatnya kolaborasi dan sinergi ya.
Hal ini memang keniscayaan.
Dari Asosiasi Hotel Penurun.
Tapi perlu diketahui.
Mulai dari Undang Undang Cipta Kerja.
Termasuk PP 46 2021.
Di pasal 21 ayat 1 dan 2.
Di mana disebutkan pemerintah pusat dan daerah.
Dapat menggunakan juga.
APBD atau APBN terhadap itu.
Dan kami menunggu.
Kolaborasi ini bersama dengan industri.
Bersama-sama harapan tersebut.
Pertama itu. Kedua.
SKB dua menteri, Kementerian Dalam Negeri.
Sama Kominfo di 2018.
Terhadap pengguna jaringan pasif.

Juga bisa di dalam tanah atau di atas tanah.
Atas tanah dalam bentuk pool bersama.
Sebagaimana harapan yang juga disampaikan.
Pak PJ Gubernur DKI Jakarta.
Secara nasional memang ini.
Bagi dalam pembahasan mahasiswa.
Terhadap penanganan khusus.
Atau extraordinary penataan jaringan kita.
Sebagai bentuk dari harapan tujuan estetika kota.
Dan hambatan-hambatan tersebut.
Memang masih berproses.
Memang sudah cukup lama ya.
Kita lakukan penataan.
Tapi belum sangat signifikan.
Kami berharap ini masalah proses waktu.
Dan dukungan penuh dari semua pihak.
Terhadap aksi atau juga.
Demikian, Mas.
Pak Jerry, kalau ada yang mengatakan bahwa memang
Memang benar begitu.
Kenyataannya di lapangan bahwa.
Dalam pemasangan kabel ini.
Dilakukan secara sembarangan.
Yang penting mendapatkan keuntungan.
Bagaimana respon dari Pak Jerry?
Ya, secara regulasi.
Sesuai dengan amanat dari.
Permen PUPR nomor 20 tahun 2010.
Itu minimal ketinggian kapal.
Dari atas permukaan tanah 5 meter.
Jelas sudah diatur secara teknis.
Perlu pengawasan bersama.
Memang kalau saya ambil sampel di Jakarta itu.
Di dalam klasifikasi jalan.
Mungkin kita lihat di.
Tahun 2009.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Ada klasifikasi jalan yang perlu.
Diawasi bersama-sama dengan.
Kalau kita lihat di bagian kedua.
Ruang Lalu Lintas paragraf 1.
Dalam pasal 19.
Ada pengelompokan jalan.
Menurut kelas jalan.
Pada ayat 1 di atas misalnya.
Adalah salah satu.
Itu nggak boleh lebih dari 10 ton.
Nah, ini perlu pengawasan.
Dari semua pihak.
Sinergitas dan kolaborasi ini.
Hal hal yang terjadi.
Sesuai dengan kejadian-kejadian.
Tidak terjadi lagi.
Kejadian-kejadian yang terjadi.
Ada beberapa SOP.
Tidak terlaksana misalnya.
Kita sudah melakukan ketinggian.
Yang sesuai SOP.
Ada kendaraan yang melewati.
Perlintasan kapal tersebut.
Tidak sebagaimana mestinya.
Akhirnya berbuat.
Atas kejadian tersebut.
Atas nama asosiasi.
Dan sosial di Palang Merah.
Oke, Pak Jerry.
Di paket pengantar kami.
Jika ada kabel yang semrawut.
Kabel yang menjuntai.
Ada korban begitu.
Nah, mereka harus tanya ke siapa?
Pertanggungjawaban ke siapa?
Mungkin Pak Jerry bisa.
Agak sulit kita jawab.
Secara asosiasi ya.
PCRF atau JASI ya.
Atau ke pihak terkait.
Dalam ini.
Melalui mekanismenya.
Nah, dalam hal.
Pihak yang bertanggung jawab.
Terhadap hal tersebut.
Mampu untuk menjawab.
Diakibatkan oleh apa?
Di Kejadian 1.
Proses. Kami berharap kejadian-kejadian tersebut.
Baik, Pak Jerry.
Tentunya kita berharap.
Melibatkan sejumlah warga.
Ada yang meninggal dunia.
Sampai terganggu pernapasannya.
Bisa segera teratasi.
Juga bisa segera.
Tentunya dengan dukungan.
Oleh semua pihak.
Salam sehat selalu, Pak.